Aksi nekat ini dilakukan remaja berinisial DP, 15 tahun yang mencoba menghentikan laju truk tronton yang melintas di Jalan Raya Alternatif Sentul, Kecamatan Babakan Madang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Rabu dini hari.
Nahas, remaja ini justru ditabrak dan terlindas truk hingga tewas di lokasi kejadian.
Ironisnya, aksi ini direkam teman korban dari belakang yang diduga hendak membuat konten video.
Hingga Kamis, unit Laka Lantas Polres Bogor masih melakukan penyelidikan.
Dan mencari sopir truk yang kabur usai melintas korban.
Truk besar yang melaju dari arah sirkuit Sentul menuju Simpang Sentul tiba-tiba dihadang oleh sekelumpulan anak-anak remaja dengan berusaha memberhentikan kendaraan tersebut.
Namun saat itu tidak dalam kondisi yang aman.
Sehingga yang menyetop kendaraan tertabrak hingga terjadilah laka lantas.
Jasad korban sempat dievakuasi.
Ke Rumah Sakit FMC Bogor untuk dilakukan visum.
Sebelum dipulangkan ke rumah duka di kawasan Sukaraja.
Selain memeriksa sejumlah saksi terkait, polisi juga mengamankan bukti rekaman CCTV.
Guna mengidentifikasi truk penabrak yang kabur melarikan diri.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.